Gue bakal jagain rumah ini. Pokoknya aman. Oke, Bang?
Gue bisa minta bantuan lo? Bisa. Ya lu ngomong aja. Gini, gue mau send lokasi ke lu.
Lo tolong datang ke sini ya. Nanti kalau lo udah deket lokasi sini, lo parkirnya.
Agak menjauh sedikit ya. Semuanya nanti gue jelasin di sini. Gue butuh banget bantuan lo soalnya.
Ini pasti soal peneror itu ya. Gue suka kalau kayak begini. Lu kirim aja ke gue alamatnya, share loc.
Gue ke sana sekarang ya. Oke, thank you. Ya, halo Pak Al. Halo Pak Sanusi, tolong datang ke alamat yang saya
Kirim ya. Ini sangat penting sekali, ada hubungannya dengan peneror.
Oh, oke Pak. Kalau begitu saya ke sana sekarang ya Pak. Hati-hati Pak, makasih.
Aduh, aku gimana ya? Sebentar, sebentar.
Andin. Halo, Andin. Halo Michi, Michi, aku mau minta tolong. Ini Rena lagi sakit demam. Ini aku udah
Sampai rumah sakit, tapi masa rumah sakitnya tuh lagi penuh. Ya Allah, Din, kasihan banget Rena.
Gini aja, kamu bisa ke rumah Angga nggak sekarang? Bawa Rena sekalian. Ya udah kalau gitu aku sekarang.
Jalan langsung ke rumah Angga ya. Makasih, Michi ya. Ya, aku tunggu ya, Nin ya.
Udah lebih dari sejam belum dibalas juga chatnya sama Randy.
Aduh Ren, Ren, kamu belum balas-balas juga ya. Jesse lagi butuh kamu padahal.
Ah, ya Tuhan, semoga dia mau bantu Jesse. Halo, friend. Halo. Gimana?
Ren, udah lihat kan video yang saya kirim itu? Iya, Om, udah.
Kalau Jesse nggak cinta sama kamu sih, dia nggak mungkin histeris kayak gitu.
Saya juga gak mungkin nyariin kamu.
Kalau saya bersedia untuk membantu pemulihan Bella.
Kamu mau bantu pemulihan Jesse?
Terima kasih, Ren.
Terima kasih ya.
Ini Jessy pasti senang banget denger ini.
Sekali lagi makasih.
Tapi saya minta Om tetap ingat ya.
Saya udah punya calon istri, Om.
Jadi tolong, Om jangan berharap lebih dari saya.
Randy udah punya calon istri dan nggak mungkin ninggalin dia, oke?
Randy kapan bisa jenguk Jesse?
Besok saya kerja, Om.
Oke, ya udah kalau gitu gimana kalau siang di Sunset Cafe, restoran saya? Oke?
Itu aja om yang mau saya sampaikan.
Randy kok belum pulang juga sih jam segini?
Aduh Ren, kamu tahu gak sih kalau mama kamu tuh cemas sama kamu.
Kok kamu baru pulang kusut banget mukanya?
Ada apa?
Ayo duduk, duduk.
Apa? Hah?
Aku udah buat.
Keputusan.
Aku udah telepon Om Irfan.
Sebelum aku ambil keputusan ini.
Aku tanya dulu ke Catherine.
Kronologinya seperti apa.
Catherine tuh baik banget ya, Ren.
Pastinya itu dia pasti.
Tahu kalau kamu itu mau bantu Bella.
Keputusan aku itu benar gak sih?
Kalau ini tuh salah.
Mama akan dukung.
Apa pun keputusan kamu.
Mama cuma minta satu aja.
Kamu itu harus bahagia.
Jangan kamu tuh bahagiain orang lain aja.
Selama ini kan.
Kamu bahagiain orang terus, Ren.
Tapi kamu sendiri berhak bahagia.
Kamu harus bahagia. Ya, makasih ya.
Al. Enggak, Pak Sanusi. Mobil kalian parkir di
Dugaan gue ini rumahnya Iqbal.
Si peneror keluarga saya, Pak.
Apa Pak Al sudah telepon polisi, Pak?
Belum, saya belum telepon polisi. Saya nggak mau lapor polisi dulu, Pak.
Saya mau selidiki Iqbal dulu.
Karena saya nggak mau kejadian kayak waktu itu Iqbal kabur dari penjara.
Karena saya yakin ada orang yang berpengaruh di belakang Iqbal.
Abang tenang aja.
Gue bakal jagain rumah ini.